Empat fraksi di Dewan Perwakilan Rakyat setuju menggulirkan hak angket terkait status Basuki Cahayapurnama.
Yang kembali aktif sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Empat fraksi itu adalah fraksi PKS, fraksi Partai Demokrat, fraksi Partai Gerindra, dan fraksi PAN.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah justru menilai hak angket belum diperlukan.
Ia menilai sebaiknya dilakukan hak interpelasi terlebih dahulu.
Wakil Ketua DPR Fadli Zon menilai pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri.
Telah melanggar undang-undang dan bertentangan dengan jurisprudensi yang ada.
Sebab menurutnya sejumlah kepala daerah yang tersangkut kasus hukum selama ini langsung diberhentikan.
Kita akan mengajukan satu pansus angket Ahok Gate, gitu ya. Karena ini terkait dengan dugaan penyalahgunaan atau pelanggaran terhadap undang-undang. Kita ingin menguji ya sebuah pelanggaran yang dilakukan oleh pemerintah dalam hal ini.
Yang tidak memberhentikan Saudara Basuki Tjahaja Purnama sebagai gubernur.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah justru menilai hak angket belum diperlukan.
Ia menilai sebaiknya dilakukan hak interpelasi terlebih dahulu karena prosesnya lebih mudah dan cepat.
Jika jawaban atas hak interpelasi itu tidak memuaskan.
Barulah kemudian diajukan hak angket. Khusus untuk Kemendagri saya kira interpelasi aja biar cepat. Karena kalau interpelasi itu prosesnya relatif.
Saya menganggap bahwa kalau ini diangket, ini akan menjalar gitu. Karena kasus ini akan mengungkap hubungan-hubungan istimewa.
Mewah yang akan banyak sekali nanti. Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo sebelumnya beralasan keputusannya tidak memberhentikan Ahok sebagai Gubernur DKI.
Sudah sesuai perundangan.
Sebab kasus yang menjerat Ahok belum berkekuatan hukum tetap.
Pada posisi Pak Ahok sebagai terdakwa.
Karena tidak ditahan dan ancaman hukumannya belum.
Ada putusan dari jaksa.
Pasti apakah menggunakan 4 atau 5 tahun.
Ya saya harus adil.
Sebagaimana teman-teman pejabat yang lain yang kasusnya di bawah 5 tahun ya.
Sepanjang tidak ditahan.
Ya dia tetap menjabat sampai keputusan hukum tetap, itu aja.
Empat fraksi di DPR telah menginisiasi hak angket penonaktifan Basuki Cahayapurnama sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Sebanyak 90 anggota DPR dari fraksi Gerindra, PKS, PAN, dan Partai Demokrat.
Menandatangani pengajuan hak angket tersebut.